Anda masih bersama kami, menawarkan kecepatan dan kemudahan.
Tanda tangan digital bersiap menggantikan tanda tangan basah.
Dalam berbagai transaksi.
Namun bagaimana dengan sisi keamanan tanda tangan digital ini?
Mengingat tanda tangan virtual ini juga memiliki akibat hukum.
Yang sama dengan tanda tangan basah.
Muncul di Amerika pada tahun 1990-an.
Tanda tangan digital atau digital signature.
Baru mulai digunakan di Indonesia pada pertengahan 2016.
Meski demikian, kehadiran teknologi tanda tangan digital.
Langsung mendapatkan pasar.
Para pelaku bisnis yang menjadikan kecepatan sebagai kunci.
Namun dihadapkan pada problem jarak.
Mendapatkan jawaban dari teknologi ini.
Industri keuangan berbasis teknologi atau fintech misalnya.
Mulai menggunakan digital signature untuk memberikan layanan yang cepat.
Kepada calon debitur yang tersebar di berbagai daerah.
Kita bisa memproses pengajuan pinjaman dengan jauh lebih cepat.
Yang dulunya mungkin kita proses dalam
Waktu harian, pada saat ini kita bisa melakukan itu dalam waktu jam.
Dengan dalih kecepatan dan kemudahan ini pula,
Sejumlah badan usaha milik negara mulai memanfaatkan teknologi ini.
PT Telkom Indonesia sudah mulai menggunakan teknologi digital signature.
Untuk perjanjian kerjasama kemitraan.
Baik dengan swasta maupun pemerintah.
Sangat membantu. Jadi sejak saya menggunakan Privy,
Yang semula meja saya itu selalu penuh dengan bantek.
Terus terang ini, itu saya sampai sekarang.
Meja saya bersih, tidak ada satu dokumen pun yang ada di meja saya.
Sama sekali nggak ada dokumen, saya jarang ngeprint dokumen.
Mostly saya nggak pernah ngeprint dokumen malahan.
Jadi saya ini juga meja saya itu nggak ada.
Kertas itu nggak ada.
Tidak bisa ditampik, digital signature memberikan kemudahan dan kecepatan.
Tanda tangan digital juga memiliki kekuatan hukum yang sama seperti tanda tangan basah.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang Informasi dan Transaksi Elektronik pasal 11 ayat 1.
Undang-undang hanya mensyaratkan tanda tangan digital harus terasosiasi.
Atau terkait dengan informasi elektronik lain yang digunakan sebagai alat verifikasi dan autentikasi.
Sayangnya, sejumlah aplikasi yang menawarkan teknologi tanda tangan digital.
Belum menjamin keamanan sehingga jika terjadi sengketa.
Kekuatan pembuktiannya lemah.
Banyak beberapa merek asing, itu satu.
Mereka hanya memverifikasi usernya.
Jadi untuk daftar hanya diminta nama, asal ketik nama.
Kemudian ketikkan email.
Bahkan nomor handphone banyak pesaing kami yang tidak meminta.
Nah, jadi setiap orang bisa mengaku namanya siapa saja ya.
Tinggal buat email siapa saja.
Salah satu penyelia teknologi tanda tangan digital dalam negeri.
Privy ID sudah lebih maju dalam hal keamanan.
Dengan membatasi satu nomor induk kependudukan atau satu KTP hanya untuk satu ID.
Meminimalisir penyalahgunaan tanda tangan digital.
Selain itu, kriptografi yang digunakan juga aman dari hacker.
Terlepas dari faktor keamanan,
Tanda tangan digital menjanjikan apa yang dibutuhkan oleh zaman sekarang.
Yakni teknologi yang menawarkan keamanan, kemudahan, kecepatan, serta ramah lingkungan.
Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.